Lo beneran mikir kayak gitu?
Kalau beneran gak ada niatan untuk manfaatin gue buat Rara cemburu.
Lo mau gak jalanin hubungan serius sama gue?
Davin.
Igo, Rara harusnya gak inget-inget masa lalu.
Kenapa saat gue udah gak pacaran lagi sama Rara,
Justru malah banyak kesempatan buat berduaan kayak begini.
Kok malah tiduran, gak gerak-gerak? Oke, semangat, semangat. Ya. Gue pergi. Ah.
oke semangat semangat ya
Pelotot-pelototan pula ini.
Aduh, mama eh. Aduh, kenapa kamu orang berdua ini banyak drama eh? Ember, fokus, Vin. Ih, untung banget.
Ih, siapa juga mau nyindiran sama lu? Tahu lo, ayo ah, daripada keburu baper lu sana. Ah, udah fokus aja. Waduh, seri mereka eh. Lo ngapain?
Ngikutin gue? Ya, gue penasaran.
Lo gak usah ngeles. Udah jelas lo cemburu tadi.
Ardi, bilang aja yang cemburu itu lo.
Lagian gue sama Davin gak ada hubungan apa-apa kok.
Gimana kalau kita kerjasama?
Toh tujuan kita sama.
Lo pengen dapetin Davin, gue pengen dapetin Rara.
Nah, contoh mereka ini.
Walaupun mereka bersaing, mereka itu tidak seperti berlawanan gitu loh.
Paham kalian semua ya?
Lo pasti gak mau kan?
Kalau mereka berdua balikan.
Ih, bapak e.
Eh, beta bilang eh.
Dorang berdua itu cuma mantan.
Jadi itu tinggal kenangan.
Jadi ragu kalau mereka belum move on.
Meskipun mantan, yang penting gak bermusuhan.
Nah, sekarang Bu Diah.
Giliran siapa lagi nih selanjutnya?
Oke, persiapkan dirinya semua.
Tapi nggak di sini.
Ini di sana.
Menang loh, Bu.
Hebat.

Tapi ini bajunya kotor sama celananya.
Kesukaan antar.
Ya. Bu, Anda nggak malu ya?
Tadi kan Ibu dengar kalau Meg itu jatuh.
Karena dia sendiri, bukan karena El.
Mike kayak gitu tuh karena dia lagi kebucinan aja sama Michelle.
Makanya si Michelle dibelain terus.
Jadi Michelle itu menang karena manfaatin kebaperannya Mike.
Tapi yang jelas, Bu.
Saya tuh bangga sekali sama El.
Soalnya dia berjuang mewakili kelasnya.
Dan tidak menyerah sebelum bertanding.
Ibu sama anak gak ada bedanya.
Ini lagi satu.
Gue juga apalagi.
Ibu sama anak emang ngeselin.
Maksudnya sikap lo ke gue itu apa sih, Vin?
Lo ngantar jemput gue.
Lo belajar bareng sama gue.
Lo perhatian sama gue.
Jujur ya, Vin.
Gue baper banget sama sikap lo ke gue.
Walaupun gue tahu kalau lo belum move on dari Rara.
Apa sebenarnya lo cuman manfaatin gue doang buat Rara cemburu ya?
Gak ada, Tasya.
Gue sama sekali gak ada pikiran untuk manfaatin lo.
Terus apa dong, Vin?
Gue emang belum bisa move on dari Rara.
Tapi sekarang gue berusaha.
Lo beneran mikir kayak gitu?
Kalau beneran gak ada niatan untuk manfaatin gue buat Rara cemburu.
Lo mau gak jalanin hubungan serius sama gue?